Pengembangan purwarupa pesawat R-80 yang dimulai tahun depan diperkirakan menyerap hingga 1.000 tenaga kerja.
Saat ini PT Regio Aviasi Industri RAI tengah mengumpulkan dana untuk merealisasikan proyek tersebut.
PT Regio Aviasi Industri sebagai pengembang prototipe pesawat R80 ini mengungkapkan.
Mayoritas tenaga kerja yang akan dilibatkan dalam proyek R80 berasal dari dalam negeri.
Sementara tenaga ahli yang didatangkan dari luar negeri persentasenya hanya sedikit.
Agung mengklaim pesawat R80 memiliki biaya operasi yang lebih murah dibandingkan pesawat sejenisnya.
Kenyamanan penumpang selama penerbangan juga akan terjamin dengan adanya teknologi peredam suara.
Pesawat R80 menggunakan teknologi fly-by-wire yang memudahkan pilot dalam mengendalikan pesawat.
Teknologi tersebut juga banyak diadaptasi pesawat saat ini.
80 ini mengembangkan pesawat terbang yang canggih, yang paling canggih di dunia.
Berkapasitas 80 sampai 90 penumpang dengan menggunakan teknologi fly-by-wire. Nah,
Pesawat ini saat ini sudah selesai dari segi desain dan kami sekarang sedang melakukan funding campaign ya. Nah,
Mencari dana, baik dari investor maupun dana-dana yang dari masyarakat, masyarakat luas yang ingin mendukung program.
Pak Habibie ini untuk supaya ini menjadi kenyataan. Dan.
Rencananya pesawat R80 rancangan B.J. Habibie ini akan segera diproduksi massal pada 2024 mendatang.
Saat ini, pesawat R80 memasuki tahap desain awal dan akan dilanjutkan pengembangan purwarupanya tahun depan.
Jika telah melakukan uji terbang dan uji darat untuk mendapatkan sertifikat dari Kementerian Perhubungan,
Maka pesawat R80 akan diproduksi secara massal.
Dan bisa dijual ke publik pada 2000.
Menurut Presiden Direktur RAI Agung Nugroho yang dikutip dari Detik Finance,
Ada empat maskapai dalam negeri yang berminat membeli pesawat R8.

masa setelah pelabuhan kapal kapal r delapan puluh